kepada mereka mereka tidak berhubung dengan kerajaan jawa
Keberadaan mereka tercatat sejak ratusan tahun lalu.
Mereka abdi setia, bukan hamba sahaya.
Mereka sudah melayani kerajaan jauh sebelum Indonesia ada.
Mereka yang luput dari cerita-cerita agung Kerajaan Jawa.
Kini, setelah monarki hanya sebagai simbol pengemban budaya.
Mereka tetap ada, tetap ikhlas dan setia mematuhi cara dan tradisi lama.
Inilah cerita tentang mereka, abdi dalem, para pengabdi raja.